Warga Kampung Cibedug, Desa Cikole, Kabupaten Bandung Barat,
Senin siang menggelar Perang Palaguna Toya.
Atau perang air kopi dan juga air susu.
Perang ini digelar dengan tujuan untuk mendinginkan.
Suasana Pilpres yang dianggap mulai memanas.
Cara unik dilakukan warga Kampung Cibedug, Lembang, Jawa Barat.
Untuk menjaga agar suasana berkehidupan antar warga.
Tetap baik dan guyup, yakni dengan menggelar Perang Palaguna Toya.
Perang ini merupakan perang antar warga menggunakan air kopi dan air susu.
Warga saling melempar bungkusan kopi dan susu pada masing-masing kubu.
Warga yang menonton pun bisa ikut serta dalam perang Palaguna Toya.
Kegiatan ini diikuti oleh perangkat desa, tokoh adat, dan warga setempat.
Bahkan hingga warga luar kampung Cibedug.
Jumlah amunisi yang disediakan diperkirakan mencapai 5.000 bungkus.
Yang merupakan sumbangan dari warga dan bantuan dari pengusaha kopi setempat.
Perang Palaguna Toya sebenarnya merupakan hajat ruatan lembur yang digelar setiap tahun.
Namun tahun ini, Perang Palaguna Toya juga dimanfaatkan untuk meredam.
Suasana pilpres yang dianggap mulai memanas.
Diharapkan dengan kegiatan ini, warga tetap rukun dan bisa.
Saling menghormati hingga Pilpres dapat berjalan dengan aman dan damai.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.